Ya, 2 pekan terakhir di bulan April 2023 adalah waktu yang sibuk bagi bangsa Indonesia.
Karena jutaan orang Indonesia meninggalkan kota-kota besar untuk kembali ke kampung halaman.
Untuk merayakan hari kemenangan Idul Fitri.
Bila ditilik dari sudut pandang ekonomi, mudik Lebaran memiliki makna yang sangat besar pula.
Perputaran uang mudik Lebaran pun menjadi berkah bagi banyak daerah, pedagang hingga tempat wisata.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama saya melalui sambungan virtual.
Nailul Huda, peneliti Indef. Selamat pagi, Mas.
Huda, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat pagi, Mas.
Iya, Mas Huda.
Ini tahun ini pemudik diperkirakan sampai 123 juta.
Perputaran uang bahkan mencapai 100 triliun ya.
Dengan beberapa daerah tadi ada tujuannya Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat.
Kalau Sumatera di Sumatera Utara.
Nah, Anda melihat seperti apa, Mas?
Dampak daripada mudik ini terhadap perekonomian nasional?
Dampak multiplier.
Terutama ya.
Besar bagi perekonomian daerah.
Kalau kita lihat kan perputaran uang pemerintah itu kan.
Sebesar 150 triliun.
Nah, ini memang bisa saja terjadi.
Karena kalau kita lihat orang dari perkotaan, dari Jakarta misalkan,
Itu pulang ke Jawa Tengah, Jawa Timur, itu pasti akan membawa uang.
Kita berbelanja di daerah, berbelanja UMKM.
Berbelanja abang bakso, penjual mie ayam dan sebagainya.
Itu pasti akan menerima berkah dari Lebaran.
Karena pasti uang yang didapatkan di perkotaan ini kan banyak gitu kan.
Masyarakat dapat THR.
kemudian uangnya dibawa ke daerah
Kemudian uangnya dibawa ke daerah.
Demokrasi bisa dimanfaatkan.
Bagi perekonomian daerah untuk ya.

Mas Nailul, kalau kita bicara mengenai jumlah orang yang mudik ya.
Tadi salah satunya Jawa Timur paling tinggi disusul Jawa Tengah dan Jawa Barat.
Lalu uang yang berputar juga pasti besar.
Tadi Anda katakan sektor informal dan juga bisnis kuliner, F&B, akomodasi.
Semua dapat dampak positif.
Lalu kira-kira berapa persen nih cuan yang berputar di sana?
Bisa mendrive PAD terutama buat daerah-daerah yang memang menjadi tujuan mudik para pemudik tahun ini?
Ya, kalau besaran pasti sama seperti yang
Saya bahwa ada 150 triliun.
Dampak multiplier dari Lebaran.
Itu cukup besar, Mas.
Dan kalau kita berbicara mengenai PX.
Tentu tidak langsung.
Pasti akan ada perantaranya.
Tapi yang pasti sebenarnya dirasakan manfaatnya.

Pedagang mie ayam, pedagang bakso di daerah-daerah ini pasti akan kebanjiran rezeki. Gitu. Dan ini adalah
Pribadi ini adalah berkah Ramadan, berkah maaf, berkah.
Lebaran. Berkah Lebaran yang memang itu bisa dinikmati oleh pedagang kecil di kota-kota kecil juga.
Dan ini memang dampak ekonominya cukup positif.
Dengan dampak ekonomi yang secara langsung dirasakan oleh para pedagang maupun pelaku UMKM.
Masyarakat menengah ke bawah pasti ya, Mas, ya.
Dengan perputaran uang mengingat para pemudik datang ke daerah-daerah tersebut.
Lalu Anda melihat apakah memang akan ada konsentrasi daerah-daerah tertentu?
Yang memang perputaran uangnya cukup tinggi.
Di mana tadi ya tujuan para pemudik lebih banyak di kawasan Jawa.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mas?

Tapi pasti di kota-kota kecil juga akan terasa dampaknya.
Karena kalau kita lihat kan banyak sekali perangko-perangko.
Misalkan dari Pekalongan atau dari Kendal.
Itu yang merambah ke Jakarta.
Mereka balik ke kampung halaman itu pasti membawa uang.
Bawa uang kemudian dibagikan ke sanak saudara.
Terus kemudian mereka juga berbelanja.
Peci, bersiap pakaian, kalau belum.
Terus kemudian berbelanja segala hal lah yang ada di lokal ya, daerah lokal ya.
Itu yang pasti akan berdampak mas ya.
Saya rasa sih pasti akan terasa.
Ya, terkonsentrasi di.
Satu dua daerah, tapi pasti merata di hampir.

Tengah dan Jawa Timur.
sudah tiga tahun ya
Rasakan.
nah inilah yang saya sebut sebagai
Mudik Lebaran. Dan jangan lupa Mas, ini kan.
2 tahun gitu kan. Ya, 3 tahun malah ya. 3 tahun restriksi Lebaran ini kan ada gitu kan. Nah, inilah yang saya sebut sebagai ya ini saatnya mereka mendapatkan berkah kembali gitu. Setelah 3 tahun lamanya mereka tidak liburan secara optimal.
Kala langsung.
BI sendiri memprediksi prediksi peredaran uang naik hingga 15%.
Lalu apakah ini juga bisa mendrive pertumbuhan ekonomi kuartal 1?
Pada saat libur Lebaran dan libur panjang ini?
Ya, kalau dampaknya pasti ke dampak kuartal 2, Mas. Ya.
Kalau kita lihat data historis, sebenarnya ketika kuartal itu ada momen Lebaran,
Pasti akan lebih tinggi dibandingkan dengan kuartal-kuartal lainnya.
Ini yang sebenarnya kita bisa manfaatkan gitu ya.
Dengan perekonomian nasional tentu saja setelah kemarin tidak adanya perhelatan Piala Dunia U20 dan sebagainya. Nah, ini.

ini itu reagram yang sebenarnya harus kita tatap

Kita dengan adanya libur Lebaran dan libur yang panjang ini.
Jadi menurut saya pasti akan berdampak ke kuartal 2 yang akan lebih baik dibandingkan dengan kuartal 1.
yang lebih baik dibandingkan dengan kuartal satu
Ya.
Ya, Mas, ini terakhir ternyata kan tidak hanya pemudik saja.
Membelanjakan uang, tapi juga transferan daripada tenaga kerja Indonesia.
Di luar negeri ya, buat keluarga mereka di kampung halaman.
Dan ini data tahun lalu cukup tinggi sekali, Mas.
Jumlahnya bisa mencapai 100 triliun juga, tidak kalah dengan para pekerja ya.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini, Mas?
Yang di luar foto regulasi itu bisa memperkuat.
karena memang kalau
karena peran pekerjaan negeri indonesia yang di luar

Lihat perekonomian di beberapa daerah kan sebenarnya kan ditopang oleh pekerja migran.
Terima kasih banyak. Sampai jumpa.
Nah, ini yang saya sebutkan tadi.
Ya, ini sebenarnya berkah bagi semua ini ya, semua daerah yang dia banyak pekerja migran.
Ataupun orang.
Merambah kota dan sebagainya.
Fenomena yang dia menurunkan kesenjangan antar daerah.
Dan itu memang.
Beberapa waktu terakhir gitu kan, ketika pas.
Kita merasakan bahwa ya.
Lokal lokal di daerah ini.
Sangat terpukul sekali dengan adanya pandemi.
Mereka.
Merasakan kembali.
Dan ini yang
Dipertimbangkan betul ya.
Sebagai pemerintah daerah.
Ya, bazar dan sebagainya.
Berada di luar rest area.
Ternyata kalau susu yang
Mas, dan ketika itu banyak UMKM yang terjadi.
Bagus loh sebenarnya.
Dan makanya ini.
Sebenarnya kita sarankan juga pemerintah untuk
Kita mendorong UMKM lokal ini.
Berada di rest area.
Itu juga.
Kita dorong juga.
UMKM lokal lainnya itu.
Berada di rest area.